Demonstrasi kelompok yang menamakan diri.
Inilah unjuk rasa atau demonstrasi yang dilakukan kelompok yang menamakan diri.
Hidupkan Masyarakat Sejahtera atau HMS yang berakhir ricuh di depan gedung KPK.
Demo terjadi di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Seperti kita lihat, ternyata setelah melakukan orasi ratusan orang itu melempari gedung KPK.
Baik dengan kayu maupun batu.
Dan polisi pun akhirnya terpaksa melepaskan gas air mata.
Mereka menuntut KPK menuntaskan sejumlah masalah di pemerintahan pusat.
Seperti BLBI, Sumber Waras, serta reklamasi.
Masa juga meminta KPK mengusut bekas Wakil Presiden Budiono.
Serta bekas Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Dan Darmin Nasution.